Dan aku akan mengampuni.
Aku sudah memberikanmu kesempatan, Argadana.
Kakang tenanglah di dalam sana, Kakang.
Apa kita nggak bisa istirahat sebentar, Raden?
Kalau kamu memang mau istirahat.
Tapi aku ingin melanjutkan perjalananku sendiri.
Enggak, Raden.
Aku tidak capek.
Apa kamu dengar sesuatu?
Tapi aku lapar, Bu.
Sebentar lagi nasinya mateng.
Menjelang nasinya masak.
Ibu dongeng buat kamu ya.
Udah, kamu jangan nangis.

Apa yang kamu lakukan?
Tadi aku lihat.
Apinya sudah padam.
Aku gak kecium bau apa-apa.
Sebenarnya saya kehabisan akal.
Dan saya udah tidak punya lagi bahan makanan sama sekali.
Apa kampung ini dilanda paceklik?
Enggak, Kisanak.
Keadaan kampung kami baik-baik saja.
Sebenarnya untuk persediaan makanan bulan depan pun ada.
Ini semua gara-gara Kian Santang.
Raden Kian Santang.
Emangnya kenapa Raden Kian Santang?
Sebenarnya dia itu orang baik.
Dan kami sering merindukan dia.
Tapi ketika dia pulang dari Mekah.
Dia berubah Kisanak.
Dia meminta kami untuk menyerahkan semua bahan makanan yang kami punya.
Raden Kian Santang meminta bahan makanan.
Saya tidak tahu, Kisanak.
Tapi hanya utusan yang datang.
Dan dia merampas semua makanan yang ada pada kami.
Tanpa sisa sedikit pun.
Sekarang di mana utusannya?
Di balai desa, Kisanak.
Aku harus ke sana.
Tunggu, tunggu, tunggu.
Anak itu.
Aku punya satu makanan yang paling lezat sedunia.
Makanan paling lezat sedunia.
Kami sudah menaruh.
Makanan dari temanku ini.
Terima kasih Kisanak.
Maafkan adikmu yang tidak berguna ini, Kakang.
Andai saja aku tidak telat datang menolong.
Pasti kamu masih hidup saat ini.
tetap berhubung dengan kami
Aku
sampai jumpa lagi
Aku

Dan kembali.
pada video selanjutnya
Benar.
Dan aku akan mengampuni.
Kau
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
Aku
Aku sudah memberikanmu kesempatan, Argadana. Namun kau menyia-nyiakan.
Kakang tenanglah di dalam sana, Kakang.
Aku Balapati akan membalaskan dendamu sampai tuntas, Kakang.
Siliwangi! Aku Balapati bersumpah akan membuatmu menderita dan mati.
Sangat menyakitkan. Aku bersumpah.
Jagat Dewa Batara. Ada apakah dengan Pajajaran?
Mengapa aku melihat ada awan hitam menaungi istana?
Apakah ini sebuah pertanda bahwa Pajajaran akan dirundung bencana?
Enak juga ya. Astagfirullahalazim.
Raden, Raden kenal orang itu?
Aku pernah memberinya sorban. Dengan begitu, dia menjual namaku. Ini harus dihentikan.
Mana lagi makanannya, cepetan. Masih lapar nih. Eh, cepetan panggil.
Kami tidak akan membawa makanan lagi untuk kamu.
Oh, jadi kamu berani yang lawan?
Nih, kamu nggak ngeliat ini. Ini sorban dari Raden Kian Santang.
Yang ngutusin aku untuk menjaga kampung ini.
Kami tidak percaya kalau kamu utusan Raden Kian Santang.
Oh, kalian mau mati?
Gajah gede banget.
Jadi sekarang kalian udah percaya kan? Aku ini utusan dari Raden Kian Santang.
Jadi dia itu siluman gajah.
Iya, kami percaya kalau kamu itu utusan Raden Kian Santang.
Ya udah kalau begitu, ambil makanannya.
Apa Kisanak tahu di mana Raden Kian Santang?
Ya ampun Raden, hampir aja loh aku nggak ngenalin Raden.
Aku harus ke sana. Harus melawan makhluk sombong itu.
Mana lagi nih makanannya?
Ampun Kisanak, semua makanan udah saya bawa kemari, Kisanak.
Ini, jangan sakiti mereka, Tuan. Ini aku bawakan makanan, Tuan.
Lakukan tugasmu sekarang.